Ratusan simpatisan Khofifah Indar Parawansa Minggu pagi mendeklarasikan diri sebagai relawan sahabat Khofifah.
Sementara Ketua PKB Muhaimin Iskandar menjamin warga NU tetap solid mendukung Saifullah Yusuf.
Orang simpatisan Kofifah Indar Parawansa dari perwakilan seluruh kabupaten kota di Jawa Timur Minggu siang.
Mendeklarasikan diri sebagai relawan sahabat Kofifah di Pondok Pesantren Amanatul Ummah, Siwalan Kerto, Surabaya.
Dalam deklarasi ini, ratusan relawan berkomitmen untuk memenangkan Khofifah Indar Parawansa dalam Pilgub Jatim tahun depan.
Upaya pemenangan dari tim relawan ini mendapatkan dukungan dari pengasuh Pondok Pesantren Amanatul Ummah, Kiai Haji Asep Syaifuddin Kalim.
Dalam sambutannya di tengah acara deklarasi, Kiai Haji Asep Saifuddin Kalim menyebut dukungan untuk Kofifah.
Sebagai fardu ain atau wajib hukumnya dalam pertarungan Pilkada Jatim mendatang.
Beliau adalah sosok yang akan mampu mewujudkan Jawa Timur yang adil dan makmur.
Dari sisi apa? Karakter. Kita bacakan nanti ke depan.
Di Indonesia ini jangan sampai pemilih memilih kucing dalam karung.
Karakter, apa karakternya? Jujur dan dapat dipercaya.
Sementara Ketua PKB Muhaimin Iskandar menegaskan.
Suara Nahdlatul Ulama dari Partai Kebangkitan Bangsa tetap solid mendukung pencalonan Syaifullah Yusuf Azwar Anas.
Menjadi calon gubernur dan wakil gubernur Jatim.
Karena diyakini pasangan Gus Ipul dan Anas ini adalah keinginan warga Nahdlatul Ulama di Jawa Timur.
Sosok Gus Ipul dan Azwar Anas dinilai sebagai pasangan terbaik untuk memimpin Jawa Timur lebih maju lagi.
Keras mengawal elektabilitas yang tinggi ini, mengawal kepercayaan masyarakat dengan memberi kepastian.
Nanti akan ada jawaban atas harapan-harapan yang dititipkan melalui elektabilitas yang tinggi.
Dipimpin oleh kader-kader terbaik dari Partai Kebangkitan Bangsa ini.